Robi mau Mbak Rere nginep di rumah Rum.
Iya, Rum. Itu pun kalau kamu mengizinkan.
Kasihan Rere.
Dia ketakutan diteror orang.
Iya, Rum. Untuk malam ini aja ya.
Aku gak berani kalau nginep di hotel.
Gak perlu pakai please-pleasean.
Kayaknya lagi pada serius ya.
Rob, kamu sekarang ada di mana?
Aku harus ketemu sama kamu, Rob.
Ini penting banget.
Ada apa sih, Re?
Aku gak bisa jelasin sekarang, Rob.
Tolong temuin aku ya, Rob.
Kita ketemu di depan pertokoan dekat kantor kita ya.
Jujur aku takut banget, Rob.
Aku ngerasa aku dalam bahaya, Rob.
Gue segera ke sana ya.
Baru juga datang.
Nih pantat aja belum nyampe ke kursi.
Udah mau pergi lagi sih.
Kayaknya ada sesuatu deh sama Rere.
Lu tuh sedikit-sedikit sekarang ini rere.
Emang gak suka sama si Rere itu, tau gak?
Iya, Mak. Kalau gitu Robi pergi ya. Ya, udah. Cing, Bang, Pok.

Ada yang ngikutin aku, Rob. Soalnya banyak.
Ngerti gimana cara.
Kamu lagi dekat dengan.
Mungkin dia suka sama kamu.
Ya ampun Rob, kan aku udah pernah bilang sama kamu.
Udah 2 tahun ini.
Aku tuh gak ada hubungan.
Apa pun sama orang, ya.
Aku tuh gak dekat.
Aku gak ada hubungan sama siapa pun.
Aku tuh cuman punya temen cowok ya.
Kayak kamu, sebatas kerja aja.
Kalau ada sesuatu.
Terjadi sama aku.
Ini pasti akan berdampak ke keluarga aku juga, Rob.
Malam ini aku nginep.
Di rumah kamu.
Maafin aku, Rek.
Kalau kamu tinggal di rumah.
Sedangkan kamu kan perempuan.
Kalau ada tetangga yang lihat kan.
Bisa jadi fitnah.
Aku ngerti kok.
Biar aku cari sendiri.
Aku mau tinggal di mana malam ini?
Re, tunggu dulu.
Kayaknya masih ada solusi deh.
Bang Robi.
Ngapain Mel?
Telepon kamu malam-malam.
Gini Rum, apa kita bisa ketemu?
Banget. Abang nggak.
Bisa ketemu di rumah kamu.
Kamu tahu sendiri kan?
Rum harus nemuin Bang Robi.
Di toko Srikandi. Kamu tahu kan?
Ya udah, ntar Rum ke sana ya, Bang.
Makasih ya, Rob.
Waduh, mau ke mana lu malem-malem?
Rum mau ada perlu sebentar.
Cing mau gak tolongin Rum? Temenin Rum ya.
Emang kita mau ke mana?
Rum belum.
Bisa kasih tahu sih ke mananya, Cing.
Tapi yang jelas Encing temenin Rum aja dulu ya.
Waduh, ncing lu ada janji nih.
Tapi ya gue batalin dah.
Sepi bener nih rumah.
Ke mana ya orang-orangnya?
Adek lo lagi nih cari perkara.
Itu si Mahmud.
Kalau ada apa-apa sama si Rumane.
Lo tanggung jawab.
Dia tuh kagak pernah keluar malem malem kayak begini.
Kok jadi abah yang disalahin?
Kenapa punya adik kayak begitu modelnya?
Bang Robi mau Mbak Rere nginep di rumah Rum.
Dia ketakutan diteror orang.
Untuk malam ini aja ya.
Aku nggak berani kalau nginep di hotel.
Please ya.
Nggak perlu pakai plis-plisan.
Orang cantik kayak lo mah.
Jangan katanya setahun.
Boleh tinggal di tempat gue.
Bantu aku sekali ini aja ya, Rum.
Masuk, Tuan.
Ini Umi, Mbak Rere mau.
Emangnya lo kira hotel apa di sini?
Seenaknya nginep aja.
Ya tapi kan cuma semalam aja, Umi.
Tahu nih orang dua nih pelit banget sih.
Rum, udah bawa dari kamar lu.
Capek tuh dia.
Di sini ada tukang ngintip.
Waduh, mau bikin ribut lagi?
Udah Mi, jangan aneh-aneh.
Sekarang lo menang.
Masuk, masuk, masuk.
Nenek Gerondong jangan didengerin.
Rom, makasih banget ya kamu udah memperjuangkan aku bisa nginep di sini.
Kita juga kan sesama muslim harus saling tolong menolong.
Apalagi Mbak Rere lagi ada masalah sekarang.
Semoga cepat selesai ya Mbak masalahnya.
Iya, kamu gak usah khawatir.
Aku baik-baik aja kok.
Rumana baik banget sama aku.
Dia udah menganggap aku seperti saudara dia sendiri.
Besok aku tunggu kamu ya.
Mbak Rere baik dan santun.
Wajar kalau Bang Robi suka sama dia.
itu lagi efek kecakepan